Gambar yang Anda saksikan saat ini adalah kondisi terkini di gedung DPR MPR.
Di mana Presiden beserta rombongan sudah tiba di tempat diselenggarakannya acara pada hari ini.
Dan sebenarnya yang juga menarik adalah kira-kira hari ini Presiden Jokowi akan menggunakan.
Baju adat dari daerah mana atau menggunakan setelan jas lengkap.
Seperti yang juga pernah dilakukan Presiden beberapa saat yang lalu.
Sejumlah pimpinan partai politik juga sudah tiba di gedung DPR MPR RI untuk mendengarkan secara langsung.
Pidato kenegaraan Presiden pada hari ini 16 Agustus 2000.
Dan nampak Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Juga sudah tiba dan kita lihat seperti yang diduga oleh sejumlah kalangan masyarakat.
Presiden Jokowi menggunakan baju adat untuk melaksanakan pidato kenegaraan pada pagi hari ini.
Joko Widodo juga mengenakan pakaian adat untuk menunjukkan betapa kayanya Indonesia.
Dan juga begitu banyak yang kebudayaan di Indonesia yang dapat ditampilkan.
Dan juga ditunjukkan kepada dunia.
Dan ini adalah komplek Gedung Nusantara di area dalam.
Di mana Presiden dan Ibu Negara masuk ke dalam Gedung Nusantara.
Disambut sejumlah petinggi DPR.
MPR dan juga DPD.
MPR RI Bapak Bambang Soesatyo dan juga.
Ada Bambang Soesatyo dan juga Ketua DPD RI Lanyala.
Mataliti.
Ada Wakil Presiden Republik Indonesia dan Ibu.
Bapak Ma'ruf Amin dan Ibu menyambut kedatangan Presiden dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Pada H-1 perayaan kemerdekaan, Presiden memang dijadwalkan untuk menyampaikan dua kali pidato.
Yang pertama, pidato kenegaraan dalam rangka sidang tahunan MPR RI.
Dan sidang bersama DPR RI dan juga DPD RI.
Kemudian pidato yang kedua akan diselenggarakan jika sesuai dengan jadwal.
Yakni pada pukul 13.30 menit waktu Indonesia Barat.
Nanti Presiden akan menyampaikan keterangan pemerintah atas RUU APBN tahun 2020.
Beserta nota keuangan pada rapat paripurna pembukaan masa persidangan 1 DPR RI tahun 2022.
Dan rencananya agenda pertama yakni mendengarkan pidato kenegaraan.
Akan dimulai pada pukul 9 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Dan ada undangan yang diharapkan bisa hadir dalam acara kali ini.
Yakni ada sekitar 1.549 undangan.
Mulai dari Wakil Presiden, kemudian Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Hingga ketua umum partai politik.
Yang mewakili keterwakilan di DPR RI. Selain itu juga ada sejumlah presiden di periode sebelumnya yang diundang dalam acara hari ini.
Dan kita lihat ini adalah situasi terkini di dalam Gedung Nusantara.
Dan ini adalah situasi terkini di dalam Gedung Nusantara.
Di mana diselenggarakan H-1 sebelum hari perayaan kemerdekaan Indonesia ke-70.